Nilai tukar rupiah kembali bertekuk lutut di hadapan dolar AS pada perdagangan Senin 17 Oktober 2019.
Nilai tukar rupiah semakin mendekati level psikologis 15.500 per dolar AS.
Nilai tukar rupiah terus melemah.
Rupiah di pasar spot kini telah menembus ke level 15.488 per dolar Amerika Serikat.
Tekanan bagi rupiah masih datang dari eksternal Bank Sentral AS yang akan terus agresif menaikkan suku bunga.
Serta isu resesi dunia menjadi kombinasi sempurna yang membuat dolar AS sangat perkasa.
Di sepanjang tahun ini, indeks dolar AS telah melesat 17,82% terhadap enam mata uang dunia lainnya.
Pergerakan dolar AS yang stabil berada dekat dengan rekor tertingginya.